Sidang kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat sampai saat ini masih berlangsung.
Sejumlah saksi ahli pun didatangkan untuk dimintai keterangan, termasuk saksi ahli psikologi forensik.
Dan kami akan bahas bagaimana ilmu psikologi forensik menjelaskan sebuah fakta dalam kasus pembunuhan.
Kami akan bahas malam ini bersama Rani Kusumawardani, Ketua Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia.
Halo, selamat malam Ibu Reni.
Selamat malam, Mbak Dea.
Ibu Reni, dari saksi-saksi ahli yang dihadirkan di sana, salah satunya adalah ahli psikologi forensik.
Ini masyarakat awam tentunya menyaksikan persidangan dengan berbagai.
Melihat berbagai aspek disiplin ilmu yang digunakan untuk meyakinkan majelis hakim soal fakta-fakta di persidangan.
Kalau kita bicara spesifik ilmu psikologi forensik ini kan digunakan pada awal tahun 1930-an untuk kasus bunuh diri.
Dan di 2022 ilmu ini juga dipakai untuk kasus dugaan pembunuhan.
Bagaimana orang awam memahami penggunaan ilmu psikologi forensik untuk menguak sebuah kasus pembunuhan, Bu Reni?
Iya, sebetulnya sejak tahun 1896 ya Mbak ya, pertama kali ahli psikologi forensik itu dihadirkan di dalam sebuah persidangan di Amerika.
Kemudian ada tahun 1923 berlanjut lagi.
Pada waktu Perang Dunia itu memang naik turun ya.
Lalu tahun 1958 itu tentang peristiwa bunuh diri.
Lalu juga perkembangan pesat ya tahun 19.
Baru ada divisi khusus di Asosiasi Psikologi di Amerika untuk psikologi forensik.
Di Indonesia sendiri tahun 2007, Mbak, dimulai adanya Asosiasi Psikologi Forensik Indonesia.
Jadi kalau pertanyaannya adalah mengenai sebentar, ilmu psikologi ini apa namanya, gimana sih gitu ya penggunaan ilmu psikologi ini untuk menguak kasus pembunuhan.
Seperti yang juga sudah saya sampaikan di persidangan bahwa ada 4 pilar inti pengukuran atau proses assessment yang bisa dilakukan untuk mengungkap satu peristiwa pidana tertentu ya.
Ilmu psikologi ini diterapkan di dalam hukum.
Jadi yang pertama kami melakukan tentunya proses wawancara, wawancara investigasi, wawancara klinis juga.
Kemudian juga kami melakukan observasi yang terstruktur.
Di samping ada baterai tes, dengan baterai tes itu berarti serangkaian alat tes psikologi yang tidak hanya tunggal yang diberikan kepada orang-orang.
Yang bisa kami lakukan pemeriksaannya terkait dengan perkara tersebut.
Begitu yang kami lakukan.
Jadi ada multi method ya, yang setelah itu dianalisis menggunakan teori-teori psikologi terkait juga dengan hasil-hasil penelitian yang terkini.
Untuk bisa kemudian menafsirkan atau menginterpretasi hasil dari pemeriksaan tersebut.
Agar membantu membuat terang ya.
Dari perspektif psikologi untuk satu perkara termasuk pembunuhan.
Tadi Ibu Reni menjelaskan bahwa sebenarnya di tahun 1800-an sudah digunakan.
Kemudian di Amerika ini juga menjadi pertimbangan majelis hakim atau juri dalam menentukan sikap.
Dan 2007 Indonesia juga menggunakan disiplin ilmu ini.
Kalau dalam kasus Yosua, ini korban meninggal dunia, dugaannya ini tidak hanya dilakukan satu pelaku.
Kalau dari hasil analisis psikologi forensik ini bisa memberikan informasi pendukung yang memadai bagi majelis hakim?
Ya, kalau pertanyaannya bisa atau tidak, Mbak, sebetulnya jika ada sebuah kelengkapan data yang bisa diambil.
Itu kami bisa memberikan sebuah gambaran.
Gambaran ini artinya bukan sesuatu yang apa ya, definitely begitu ya, Mbak Dea.
Tetapi merupakan satu proses analisis untuk mengambil simpulan dari perilaku yang terjadi.
Karena kan di dalam satu kejahatan termasuk pembunuhan itu hakim tidak ada di tempat itu.
Jaksa tidak ada di tempat itu, penasehat hukum juga tidak ada di tempat itu.
Sehingga dibutuhkan satu proses penyelidikan yang kemudian juga proses penyidikan yang pastinya melalui berbagai disiplin ilmu.
Nah, psikologi ini juga bisa dihadirkan dan sebetulnya juga bisa menggambarkan.
Misalkan apakah sebetulnya pelaku penembakan itu satu orang atau pelaku penembakan itu dua orang.
Seperti yang diduga terjadi pada kasus Joshua ini jika memang ada kelengkapan data.
Nah, khususnya pada kasus Joshua ini memang agak unik ya, Mbak Dea.
Pada waktu itu banyak sekali proses pemeriksaan yang dilakukan.
Terhadap para tersangka pada waktu itu juga pada para saksi.
Sehingga kami sendiri itu seperti waktu itu memang ketat begitu.
Jadi boleh dibilang data kami tidak cukup untuk kasus Joshua ini.
Kemudian menyimpulkan apakah penembaknya satu ataukah penembaknya dua.
Jadi terkaitnya pada data-data yang kredibel yang kami kumpulkan itu tidak cukup untuk menyimpulkan sampai situ.
Artinya bisa jadi dalam sebuah analisis di ilmu psikologi forensik.
Bisa jadi tidak bisa mengeluarkan kesimpulan karena sumber daya analisisnya tidak banyak.
Gini, jadi simpulan itu hanya bisa kita tarik apabila data-data yang kita anggap kredibel.
Yang patut dan layak untuk dianalisis itu bisa ditarik simpulannya.
Kita tentunya tidak boleh memaksakan diri.
Jika memang kita ada keterbatasan data, itu pula yang akan kita sampaikan kepada dalam hal ini peradilan ya.
Kalau itu di persidangan ya berarti di persidangan.
Jadi memang tidak bisa dipaksakan begitu, Mbak. Sangat tergantung pada ketersediaan datanya.
Ketersediaan data termasuk juga keterangan keterangan dari terdakwa terdakwa yang berkasus.
Jadi Mbak Dea, kemarin ini kami juga sudah bertemu dengan 30 orang.
Masing-masing orang itu juga kita temui ada yang beberapa orang hanya satu kali.
Beberapa orang kita temui 2 sampai 3 kali, tetapi itu tadi ya.
Setelah kami mencoba untuk menganalisis, memang ada beberapa poin yang kami bisa simpulkan.
Tetapi ada beberapa poin yang memang kami tidak bisa simpulkan karena keterbatasan data.
Ada keterbatasan data.
Ibu Reni, dalam persidangan dugaan pembunuhan Brigadir Yosua ini juga kemarin dilakukan tes poligraf saat penyidikan.
Artinya saat polisi belum menyusun berkasnya kemudian disidangkan.
Ada tes poligraf, tes kebohongan. Apakah hasil tes kebohongan ini juga bisa digunakan dalam analisis ilmu psikologi forensik?
Ya, jika kami yang menggunakan misalkan ya.
Itu akan kami gunakan gitu ya untuk proses analisis.
Tapi karena proses poligraf ini dilakukan oleh ahli yang lain.
Nah, kami tidak tahu bagaimana prosedur dan prosesnya.
Maka yang kami gunakan sebagai data adalah hal-hal yang betul-betul kami dapatkan.
Baik secara primer maupun sekunder, yang kemudian sajian data tersebutlah yang kita analisis.
Untuk kasus Joshua ini.
Kami tidak menggunakan tes poligraf sebagai data, begitu.
Karena tes poligraf itu sendiri kan dilakukan setelah kami menyodorkan laporan kami.
Setelah laporan hasil pemeriksaan kami selesai.
Jadi tidak masuk di dalam analisis kami.
Kalau misalnya, silahkan Ibu Reni.
Kami menggunakan metode yang lain seperti yang tadi kami sampaikan di awal ya, Mbak Dea.
Jadi kami melakukan seperangkat alat tes, kami kenakan kepada.
Para pihak untuk menguji kredibilitas keterangannya.
Kemudian kami juga melakukan uji kepribadian.
Karena kepribadian ini kan juga berelasi dengan perilaku.
Kami juga menguji kemungkinan motif yang ada terkait dengan dugaan peristiwa pembunuhan ini.
Serta latar belakang dari peristiwa pembunuhan ini dari perspektif psikologi.
Jadi menggunakan alat ukur yang lain.
Kebetulan kami saat ini memang tidak menggunakan data poligraf yang ada di kepolisian.
Tidak menggunakan data poligraf.
Yang menarik juga dalam persidangan.
Juga keterangan Ibu Reni mengungkapkan sosok Yosua yang mengalami perubahan sikap.
Ketika sudah menjadi polisi dan sudah bekerja bersama terdakwa Ferdy Sambo?
Seperti apa Ibu Reni?
Kami kan ketemu dengan sekitar 29 ya, 29 orang yang kami temui.
Baik dari keluarga yang ada di Jambi, teman-teman yang ada di Jambi.
Juga teman-teman yang ada di Jakarta.
Orang-orang yang pernah berinteraksi dengan almarhum ya atau mendiang Joshua gitu. Nah,
Kita menggunakan metode retrospektif untuk kemudian menyusun patsel-patsel dari data itu.
Menggunakan teori kepribadian.
Menggunakan teori-teori perilaku untuk bisa menarik simpulan tersebut.
Tapi juga kami sampaikan di situ karena yang bersangkutan sudah meninggal.
Dan memang ada keterbatasan data juga.
Maka data-data yang bisa kami sampaikan dalam simpulan adalah seperti yang tadi Mbak Dia sampaikan ya.
Yang juga telah kami sampaikan dalam berita acara dan di proses persidangan kemarin.
Baik, Ibu Reni, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Trending Corner.
Menjelaskan soal bagaimana ilmu psikologi forensik ketika digunakan untuk menguak sebuah kasus hukum.
Terima kasih Ibu Reni Kusumawardani sudah bergabung bersama kami.
Mbak Dea, selamat malam. Selamat malam.